Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi melaporkan dugaan kecurangan yang terjadi pada pemilu 2019.
BPN menyebut akan melaporkan dugaan ini secara berkala karena ada lebih dari satu laporan kecurangan yang dimiliki tim ses nomor 02.
Joko Santoso, Ketua Badan Pemenangan Nasional, dan Hanafi Rais, Sekjen Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyambangi Bawaslu Jumat siang.
Mereka datang untuk melaporkan dugaan kecurangan pada pemilu 2019.
Joko Santoso datang lebih dulu untuk melaporkan dugaan kecurangan yang berasal dari masyarakat beberapa daerah.
Sedangkan Hanafi Rais datang untuk melaporkan dugaan keterlibatan aparat sipil negara dalam pemenangan paslon nomor 01 Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Adalah pelanggaran terstruktur sistematik dan masif dari sisi pengerahan ASN.
Bahkan ada indikasi sangat kuat untuk malah meminta tidak netral dari salah satu menteri.
Masuk juga berbagai macam kepala daerah ya, yang selama ini memang belum diproses.
Nah, sekarang.
Kita laporkan untuk kemudian ditindaklanjuti oleh Bawaslu dan kita harap Bawaslu sebagai bagian dari lembaga penyelenggara pemilu ini betul-betul bisa bertindak secara jurdil, jujur dan adil.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Bawaslu sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahmaulida.
Selamat malam, Vinanda. BPN kembali melaporkan dugaan kecurangan pemilu ke Bawaslu hari ini.
Poin-poin apa saja yang dilaporkan kali ini?
Bagaimana juga dengan tanggapan laporan BPN sebelumnya?
Jadi total sudah ada berapa laporan terkait dugaan kecurangan yang diduga terstruktur, sistematis, dan masif yang berulang kali disampaikan BPN?
Ya, selamat malam Putri.
Memang kalau kita melihat kondisi saat ini di gedung Bawaslu sendiri maupun memang di depan Bawaslu ini memang sudah kosong.
Sudah tidak ada lagi massa ataupun para pendukung dari kubu 02 yang melakukan aksi ataupun orasi di sini.
Untuk orasi sendiri ini sudah dilaksanakan tadi sejak siang hari hingga sore hari tadi di sana di depan gedung Bawaslu.
Sehingga memang untuk saat ini aktivitas ini sudah normal lagi.
Memang sudah pengalihan jalan yang tadi sore dilakukan ya juga sudah kembali lagi berjalan seperti biasanya.
Dan memang ada 5 poin yang disampaikan ataupun yang dilaporkan oleh Badan Pemenangan Nasional kepada Bawaslu.
Ini salah satu poinnya terkait dengan penggiringan opini oleh KPU untuk memenangkan paslon 01 Jokowi.
Kemudian juga nomor 2 ini dugaan keterlibatan aparatur sipil negara untuk memenangkan Jokowi Ma'ruf.
Dan juga adanya laporan dugaan kecurangan dalam rekapitulasi dokumen C1.
Untuk memenangkan paslon nomor urut 01 dan juga ada dugaan laporan kecurangan yang terstruktur, sistematis dan juga masif tentang penyelenggaraan pemilu luar negeri.
Yang juga memenangkan pasangan nomor urut 01 Jokowi Ma'ruf.
Serta poin kelima juga pengondisian penggunaan logistik.
Sebagai media kecurangan dalam memenangkan pasangan nomor urut 01.
Sehingga memang ada 5 poin yang dilaporkan oleh Badan Pemenangan Nasional.
Namun pada hari ini memang hanya baru satu laporan yang diserahkan ke Bawaslu.
Ini terkait dengan keterkaitan aparatur sipil negara untuk memenangkan pasangan nomor urut 01 Jokowi Maruf.
Sehingga dari 5 poin tadi, ini pihak dari Badan Pemenangan Nasional akan menyerahkannya secara satu persatu kepada Bawaslu.
Dimulai dari terkait.
Dengan keterlibatan aparatur sipil negara untuk memenangkan pasangan Jokowi Maruf.
Dan juga memang menurut Direktur Advokasi Hukum BPN Sufmi Dasco Ahmad sendiri.
Memang ini sengaja.
Mengapa ini dilakukan secara satu persatu?
Karena pihaknya juga akan memperkuat sejumlah bukti-bukti.
Yang nantinya akan memperkuat dugaan dugaan kecurangan yang dilakukan oleh pihak lawan ataupun pihak dari kubu satu.
Sehingga mereka saat ini juga terus mengumpulkan bukti-bukti baru.
Dari video, foto, kemudian dokumen-dokumen yang mereka kumpulkan.
Yang nantinya juga menjadi bahan untuk diproses ke Bawaslu.
Untuk menyampaikan 5 poin yang tadi sudah saya sebutkan sendiri.
Dan memang kalau kita melihat tadi memang dalam orasi sendiri.
Ini juru kampanye nasional Egy Sujana sendiri.
Tadi juga sempat memberikan sedikit keterangan juga kepada awak media.
Di mana ia menyatakan bahwa sebetulnya polisi sendiri dalam hal ini dirasa tidak cukup netral.
Dan cenderung berpihak kepada kubu satu.
Kemudian juga ia mengatakan.
Bersama dengan seluruh pendukung massa.
Ataupun dari pendukung paslon nomor 02.
Ini mengatakan bahwa ia menuntut untuk mundur.
Dari Jokowi dan juga Maruf Amin.
Untuk mundur dalam proses pencalonannya untuk Pilpres 2019 ini.
Dikarenakan memang diduga telah terjadi kecurangan-kecurangan tersebut.
Kemudian juga selain itu juga ia juga menyoroti sedikit.
Tentang kinerja KPU yang dianggap juga lalai.
Ataupun kurang baik dalam melancarkan.
Pemilihan umum.
Sehingga ada beberapa kesalahan-kesalahan yang ditemukan dalam proses penghitungan suara.
Namun tadi kami juga sempat bertemu dengan salah satu anggota Bawaslu.
Di mana ia juga tadi mengatakan bahwa dengan terkait adanya 5 laporan.
Yang akan disampaikan secara bertahap oleh pihak Badan Pemenangan Nasional.
Pada malam ini nantinya Bawaslu akan menyelenggarakan pleno.
Untuk membahas ataupun merumuskan dari pelaporan yang dilakukan pada hari ini.
Terkait dengan keterlibatan ASN yang diduga.
Memiliki kecurangan untuk memenangkan pasangan nomor urut 01.
Sehingga memang belum ada hasil ataupun tanggapan secara resmi dari pihak Bawaslu sendiri.
Terkait dengan hasil apa setelah laporan yang telah diselenggarakan ataupun yang telah disampaikan kepada pihak Bawaslu sendiri, Putri.
Jadi memang malam ini nantinya akan ada pleno.
Yang dilakukan oleh Bawaslu terkait dengan pelaporan dari BPN.
Yang dilakukan secara bertahap dari 5 poin tersebut.
Dan tentunya tadi.
Kami juga sempat menanyakan juga.
Memang ada terkait dengan bagaimana pihak Bawaslu sendiri ini.
Melihat adanya orasi ataupun aksi yang dilakukan oleh sejumlah orang.
Di mana ia juga ini menuntut KPU.
Kemudian juga menuntut Bawaslu.
Dan ia mengatakan bahwa ini merupakan sebuah proses dari demokrasi.
Sehingga jika memang aksi yang dilakukan ataupun orasi yang dilakukan oleh massa ini.
Masih sesuai dengan runtut dan juga tidak menyalahkan aturan.
Ini memang masih sah-sah saja.
Sehingga aksi masih dapat dilakukan sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Dan juga tadi memang kalau misalkan kita bertanya.
Bagaimana nantinya, apakah memang ini bisa disebut sebagai diskualifikasi?
Untuk kepasangan nomor 01.
Tadi juga Fritz Edwards ini juga menjawab.
Memang ini akan lebih dimatangkan lagi.
Akan dirumuskan kembali oleh dari pihak Bawaslu.
Memang sesuai dengan aturan aturan ataupun tahapan tahapan.
Yang nantinya akan berlaku di Bawaslu sendiri.
Sehingga memang belum dapat diputuskan.
Putri, apakah memang nantinya ini termasuk dari bagian diskualifikasi?
Ataukah nanti akan ada usulan ataupun ajuan?
Untuk nantinya pencabutan untuk pasangan dari nomor 01.
Kiai Haji Maruf Amin dan juga Joko Widodo. Putri.
Baik, terima kasih Vinanda Rahmaulida dari Bawaslu.